Kabupaten Siak di Riau menjadi lokasi pemantauan gerhana matahari cincin paling jelas di dunia.
Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional LAPAN pun melakukan sejumlah persiapan menyambut fenomena antariksa ini.
Posisi Indonesia kali ini cukup spesial karena pusat gerhana matahari cincin berada tepat di langit Indonesia.
Yaitu sebelah timur Pekanbaru, Kabupaten Siak di Kampung Bunsur.
Gerhana matahari cincin penuh akan terlihat sekitar pukul 12 lebih 17 menit dan akan berlangsung selama hampir 4 menit.
Sejumlah persiapan dilakukan oleh Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional atau LAPAN dengan pemerintah Kabupaten Siak.
Demi menyambut fenomena antariksa ini.
Sementara itu dalam rangka memeriahkan fenomena gerhana matahari cincin.
Pemerintah Kota Singkawang akan melakukan pawai budaya di pusat kota Kamis besok.
Sosialisasi kepada masyarakat terus digencarkan menjelang gerhana matahari cincin besok.
Gladi bersih pawai budaya menyambut gerhana matahari cincin dilakukan pada Rabu pagi.
Di Singkawang, Kalimantan Barat. Kegiatan pawai melibatkan 21 siswa-siswi sekolah di Singkawang.
Di mana pawai akan melewati landmark dan pusat kota.
Nantinya juga akan ada 5 panggung yang sudah mulai dibangun di beberapa titik.
Yang akan diisi atraksi kebudayaan dari 17 paguyuban yang ada di Singkawang.
Sosialisasi kegiatan GMC digencarkan melibatkan kantor pemerintahan, perhotelan, hingga swasta.
Ya tadi sudah di WA kan saya, Bu, ini udah mulai pasang gitu.
Mudah-mudahan hari ini sampai malam ini bisa selesai dah kan.
Kalau semua bisa pasang atau paling tidak besok siang selesai, jadi akan tambah meriah.
Sudah ada koresponden Ruli Kurniawan di Kabupaten Siak Riau dan produser lapangan Reza Ramadan di Singkawang, Kalimantan Barat.
Kita ke Siak terlebih dahulu.
Selamat siang, Ruli.
Ruli, sehari jelang puncak momen spesial gerhana matahari cincin.
Bagaimana persiapan di Siak sejauh ini? Ya, selamat siang Yuda. Dan memang kalau sebelumnya gerhana matahari cincin.
Pada sekitar pukul 12 lewat 17 menit. Seperti waktu sekarang kita sedang live report, ini sepertinya simulasi bagaimana nanti situasi, bagaimana cuaca yang akan terjadi pada esok hari di tanggal 26 Desember. Kalau kita melihat saat ini memang cuaca di Kampung Busur sendiri sangat cerah sekali, di mana kalau saya melihat ke atas matahari tidak tertutup oleh awan.
Jadi kita bisa melihat bagaimana visibilitasnya sangat jelas.
Dan kita harapkan sama-sama mudah-mudahan besok pada tanggal 26 pada pukul saat ini juga pada tanggal 12 lewat 17 menit ini.
Cuaca juga akan sangat cerah, matahari juga tidak tertutup awan.
Sehingga kita juga tidak hanya saya juga teman-teman di sini, namun juga masyarakat dari Kampung Bunsur, dari Siak, dari Riau.
Bahkan dari seluruh Indonesia dan juga mancanegara akan bisa menyaksikan bagaimana indahnya, bagaimana penuhnya gerhana matahari cincin.
Yang akan melewati di atas langit Kabupaten Siak ini sendiri besok hari, siang hari besok.
Dan kalau persiapan menurut keterangan dari Bupati Siak, Pak Afridi mengatakan bahwa persiapan sudah 90%.
Artinya sudah siap sekali untuk bisa dikatakan menyambut datangnya wisatawan.
Akan menyaksikan bagaimana gerhana matahari cincin di sini, bagaimana nanti prosesnya akan seperti apa.
Itu sudah bisa dikatakan sudah cukup terlaksana dengan baik hingga saat ini.
Dan kita harapkan besok semuanya akan lebih sempurna lagi, akan sukses lagi.
Karena tidak hanya menjadi event secara skala.
Nasional, namun juga sebagai bentuk bagaimana memperkenalkan Kabupaten Siak ke Indonesia dan juga ke mancanegara.
Dan bagaimana persiapan dari LAPAN sendiri terkait dengan fenomena alam ini?
Sudah bersama saya Bapak Jasianto di sini sebagai Kepala Bagian Humas dari Lapas.
Ada koordinasi antara delapan juga dari pemerintah setempat.
Sejauh ini yang disiapkan dari Lapan sendiri untuk menyongsong dari Gerhana Matahari Cincin akan seperti apa, Pak?
Ya, selamat siang para pemirsa CNN di mana pun berada.
Ini fenomena alam yang sangat langka yang dilewati oleh daerah Kabupaten Siak.
Ada beberapa daerah sebenarnya yang cukup bagus, tapi ini yang paling bagus.
Mulai dari timur itu ada Batam, ada Malinau, ada juga beberapa daerah yang ada di kawasan Indonesia.
Tapi ini waktu yang paling lama.
Jadi kami di sini sudah mempersiapkan jauh-jauh hari dengan pemerintah kabupaten yang siapnya.
Bahwa kegiatan kita di sini adalah memberikan edukasi kepada masyarakat bahwa di sini ada satu pemenang alam.
Fenomena alam yang memang layak dinikmati.
Dinikmatin oleh kita semua.
Karena orang luar negeri aja bikin tim pemburu gerhana malah.
Di mana gerhana dia akan datangin gitu.
Masa kita daerah kita yang cukup bagus dilewati oleh gerhana ini tidak kita manfaatkan dengan baik.
Nah, tujuan kita adalah ini memberikan dampak positif bagi daerah yang dilalui oleh lintasan.
Gerhana. Ya, ibaratnya ada astroekonomi atau astro tourism ya.
Kita di sini sekarang memberikan pengamatan juga kepada masyarakat.
Jadi kita bawa ada 3 teleskop yang akan kita pakai besok hari.
Mudah-mudahan dengan jadwal dengan cuaca yang mendukung seperti ini.
Itu akan sangat bagus banget bagi pengamatan kita.
Dan juga nanti dari teleskop.
Itu masyarakat juga bisa melihat.
Juga teman-teman kita yang tidak hadir di sini juga bukan melalui live streaming nanti di gerhanaindonesia.id juga bisa melakukan pengamatan di situ.
Dan juga bisa mengikuti selalu situs lapan.go.id.
Nah, kegiatan kita sebenarnya memberikan edukasi kepada masyarakat di sini tentang fenomena keantariksaan atau fenomena alam.
Nah, fenomena alam ini harus kita berikan edukasi agar bisa dinikmati dengan baik.
Nah, makanya kita memberikan suatu pendidikan.
Kepada masyarakat yang khusus di Rahasia ini.
Bahwa untuk pengamatan gerhana itu bisa dilihat dengan cara yang aman gitu.
Jadi tidak berdampak negatif bagi mata kita.
Nah, itu kita akan berikan pendidikan seperti itu dengan menggunakan misalnya kacamata gerhana atau kacamata matahari.
Menggunakan floppy disk juga yang lama dulu juga bisa.
Sudah itu juga menggunakan kamera dengan filter cahaya matahari.
Dan juga bisa menggunakan teleskop.
Ataupun pantulan melalui lubang jarum.
Itu beberapa yang bisa diikuti oleh masyarakat untuk melihat gerhana uniknya gerhana matahari cincin.
Kan ada planetarium nanti Pak akan dibangun di sini Pak.
Itu sebagai bentuk bagaimana sarana edukasi dari lapangan juga buat.
Ya, di samping teleskop kami juga membawa mini planetarium.
Itu ada beberapa film tentang galaksi yang akan ditampilkan di situ.
Dan masyarakat bisa berbondong-bondong untuk mengikuti.
Mungkin ada antri karena memang fasilitasnya sangat terbatas.
Waktu penyajian film itu lebih kurang 15-20 masuk, paling juga sekitar 15 atau 25 orang.
Ini kan bisa dikatakan memang fenomena alam yang cukup jarang terjadi di Indonesia juga ya Pak ya.
Di sekarang tanggal 26 Desember, Indonesia cukup beruntung karena cincin secara penuh dengan waktu durasi yang cukup lama.
Nah, kira-kira kapan kita di Indonesia bisa menikmati fenomena alam ini lagi, Pak?
Ya, kalau menurut perhitungan astronomi itu memang perhitungan astronomi ini kan rumusannya.
Rumusan yang mereka sepakati, yang mereka secara sainnya mereka ketahui.
Bahwa nanti fenomena alam ini sebenarnya kalau gerhana matahari cincin ini frekuensinya 1-2 tahun itu pasti terjadi.
Nah, hanya saja tidak melewati negara kita gitu. Titik.
Apalagi titik yang sama negara-negara lain atau pulau-pulau atau samudera-samudera yang lain gitu.
Nah, frekuensi itu misalnya.
Bisa jadi bisa puluhan tahun, bahkan ada yang ratusan tahun gitu.
Jadi sangat apa, jangan sampai kita menghilangkan kesempatan momen untuk sama-sama kita saksikan besok gerhana, lihat.
Dan kini juga kami bekerjasama dengan pemerintah Indonesia.
Yaitu nanti kita akan coba juga.
Mudah-mudahan kita bisa didukung nih.
Bahwa di sini akan ada penghematan kilang minyak.
Nah, ini kemarin kita cepat diskusikan juga dengan Pak Bupati, dengan pemilik kilangnya.
Agar kita melihat sesuatu keunikan gitu.
Jadi memang keunikan-keunikan itu akan mendatang dan berkunjung serta melihat.
Sehingga orang-orang yang ke sini tidak kecewa gitu.
Tentu perlu dukungannya, jangan sampai terjadi mendung ataupun hujan.
Dan itu bisa dikatakan kita cukup beruntung ya Pak, bisa melihat langsung di sini.
Mengamati langsung bagaimana nanti prosesi dari gerhana matahari cincin.
Mudah-mudahan kita bisa langsung menuju ke tengah laut sana.
Karena memang katanya titik yang paling
Baik, Pak Jasanto, terima kasih banyak.
Mudah-mudahan cuaca tetap seperti ini besok hari.
Pemantauan dan juga bisa dikatakan lebih pas lagi, lebih maksimal lagi besok hari.
Dan juga kita semua di sini bisa menyaksikan bagaimana nanti prosesi dari jam 12 lewat 17 menit.
Hingga nanti 4 menit, kurang lebih 4 menit akan berlangsung.
Bagaimana prosesi dari gerhana matahari cincin sendiri di Kampung Bunsur, Kabupaten Siak.
Kembali ke Anda.
Baik, terima kasih Ruli.
Kita lalu ke Reza.
Di Singkawang, Reza, kalau tadi di berita yang saya bacakan ada persiapan terkait dengan festival.
Pesta Rakyat, kemudian juga ada keberadaan planetarium.
Lalu persiapan-persiapan menarik lain yang dipersiapkan bagi masyarakat Singkawang dan sekitarnya.
Untuk menyaksikan gerhana matahari cincin.
Apa saja di sana?
Silakan dengan laporan Anda, Reza.
Ya, Yuda, untuk persiapannya sendiri memang di Singkawang ini sudah dilakukan begitu sejak pagi.
Memang jika sesuai jadwal ketika fenomena gerhana matahari cincin ini terjadi,
Nantinya pemerintah Kota Singkawang akan melakukan pawai budaya besar-besaran dan juga kegiatan besar-besaran di pusat kota.
Untuk memeriahkan kegiatan yang jarang sekali terjadi ini, fenomena gerhana matahari cincin.
Dan nanti rencananya akan ada pawai budaya di mana letaknya itu sendiri dimulai dari 500 meter dari sini.
Dan nantinya akan berjalan ke beberapa landmark kota, salah satunya di belakang saya yaitu Wihara Tridharma Bumi Raya.
Dan nantinya akan keliling ke pusat kota Singkawang dan nantinya akan melakukan berbagai atraksi budaya dan segala macamnya.
Dan nanti sendiri yang terlibat ini ada 21 sekolah yang melibatkan anak-anak sekolah, ada juga sekitar 12 sanggar.
Dan nantinya ada 5 panggung yang dibuat, di mana nantinya panggung ini sendiri ini sudah mulai dibangun di beberapa titik di wilayah kota Singkawang.
Dan nantinya 5 panggung ini akan diisi oleh 17 paguyuban.
Di mana di 17 paguyuban ini terdiri dari berbagai etnis, seperti diketahui bahwa di Singkawang ini ada etnis Tionghoa, ada etnis Melayu, ada etnis Dayak begitu.
Dan nantinya di panggung ini akan dilakukan atraksi-atraksi kebudayaan dan juga nantinya di sekitaran panggung ini juga akan ada jajanan kuliner.
Dan ini dapat dinikmati gratis, Yuda. Dan nanti akan sesuai dengan etnis panggungnya.
Misalnya di panggung 1 ini.
Adalah panggung Tionghoa, nantinya kulinernya akan kuliner Tionghoa.
Jika panggungnya Dayak, ini nanti jajanan kulinernya akan Dayak.
Dan saya sama kameramen saya ini lagi memetakan panggung mana yang nantinya ada kuliner Choipan.
Karena kemungkinan besar besok saya akan melakukan liputan di situ, jadi sambil kerja sambil nyicipin begitu.
Dan untuk persiapannya sendiri, ini juga sudah beberapa persiapan juga sudah dilakukan juga.
Mulai dari Lapan sendiri saat ini nantinya akan disingkirkan.
Sendiri akan ada tiga titik peneropongan.
Salah satu peneropongannya adalah di pusat kota atau di tempat saya melaporkan saat ini.
Nah, mungkin jika dilihat agak ke kiri sedikit, ini ada.
Baru saja datang tim dari LAPAN di mana sudah membawa teropong yang nantinya akan digunakan untuk melakukan pengamatan gerhana matahari cincin.
Dan ini selain teleskop yang dibawa oleh LAPAN, LAPAN juga menerbangkan planetarium.
Portable seperti di Siak tadi Ruli mengabarkan ada planetarium portable.
Nah, di Singkawang juga ada Yuda, dan ini langsung diterbangkan dari NTT langsung.
Kemarin baru sampai dan pagi ini sudah dioperasikan.
Dan selain itu juga persiapan ini juga dari penutupan jalan.
Di mana jika lihat di kanan saya, ini penutupan sudah mulai dilakukan oleh Satpol PP.
Karena nantinya Anda tidak akan dapat melihat mobil-mobil di sekitaran Vihara Tridharma Bumi Raya.
Karena nantinya jalan ini akan ditutup.
Khusus dilakukan parade budaya di mana masyarakat dan juga wisatawan tumpah ruah di jalanan ini untuk menyaksikan power budaya dan juga menyaksikan fenomena alam gerhana matahari cincin, Yuda.
Baik, terima kasih Reza, laporan langsung Anda dari Singkawang.
Selamat menikmati gerhana matahari cincin dan juga kuliner Choipan di sana besok ya.
Dan juga terima kasih buat Ruli dari Siak. Selamat bertugas kembali rekan-rekan.